Loh, Pak Al?
Saya salah masuk toilet ya?
Parah banget sih gue.
Aduh, kenapa bisa seceroboh itu?
Aduh, pakai salah masuk toilet segala lagi.
Aduh, mana ada Pak Al lagi di dalam.
Kalau sampai Pak Al ngamuk gimana?
Eh, tapi bener kok ini toilet perempuan.
Kenapa Pak Al?
Kenapa Mas ada yang teriak?
Dikira salah masuk toilet.
dikira toilet lagi
Ada saya soalnya di sini kan.
Ngapain juga masuk ke toilet perempuan?
Dan untung aja ini kantor kamu.
Saya juga nggak nyaman kali ada di toilet perempuan.
Udah kok gitu.
Ada Bu Andin juga.
Bu Andin apa kabar?
Pantes Pak Al ada di dalam.
Ternyata ada Bu Andin.
Udah, lupain aja.
Saya udah rasanya udah lama banget deh gak ketemu sama Bu Andin.
Bu Andin tambah cantik deh.
Pak Al di kantor.
Suka senyum-senyum sendiri loh.
Kalau mikirin Bu Andin.
Pak, Bu, saya permisi dulu ya.
Jadi sekarang kamu udah bucin banget mas sama aku.
Jadi kamu takut kehilangan aku dong?
Gak usah percaya sama Feli.
Gak usah ditahan, ngomongin aja ya kan?
Gak usah senyum-senyum.
Kamu ingat hari ini tanggal berapa?
Hari apa emangnya?
Masa Andin lupa sih?
Biasanya kan dia nggak pernah lupa.
Kau pikir aku lupa ya?
Sama anniversary kita yang udah 5 bulan.
Ya nggak akan pernah aku lupain lah mas, sama tanggal pernikahan kita.
Dan aku juga udah save kok tanggalnya di handphone.
Cuma sengaja aja.
Sengaja biar kamu duluan yang ngucapin.
Selamat 5 bulan pernikahan ya.
Selamat 5 bulan pernikahan juga, Mas.
kayaknya ada yang kurang deh
Ada yang kurang.
Kamu Andin.
Eh, mau ke mana?
Ini Rafael bilang.
Dia minta ketemuan sama aku besok jam 1 siang.
Kayak dia tahu sesuatu deh.
Ya udah saya temenin besok ya.
Kamu kenapa sih?
Ya papa sekarang mau nemenin aku terus.
Kamu udah mulai posesif deh, Mas.
Maksudnya posesif? Gimana?
Ya posesif.
Kamu takut aku kenapa-napa.
Apalagi sekarang aku lagi hamil.
Ya wajar dong.
gak usah sembunyinya
Istirahat.
ya atau cosmic hold
Mas, ini kamu apaan sih, Mas?
Kamu sampai ngasih aku laptop segala.
Tolong jangan bikin aku baper loh, Mas.
Dengan perhatian kamu ini.
Kamu tuh kalau dibeliin laptop sama suami.
Jangan malah ceramah.
Lagian semalam saya ngeliat tuh kamu nulisnya pakai tangan.
Kamu dibilang gak profesional lagi.
Iya sih, Mas.
Kebetulan aku juga emang butuh laptop sih, Mas.
Sukses ya buat hari ini.
Kenapa? Pusing? Hmm? Mual? Dingin. Dingin? Demam.
Nggak panas tapi. Hah? Kamu mau obat? Mau aku urutin nggak? Mau ya?
Ternyata kamu lagi marah masih perhatian ya sama saya.
Itu roti udah saya kasih Kiki beneran. Bohong. Tapi Mirna yang ngasihin ke mama sama
Rena. Rena tadi lapar, nasinya belum mateng. Mirna ngelihat ada kue dikasih.
Mirna ya. Ngobrol sini sama Mirna. Benar.
maaf ya yang denganinya
Oh. Ya udah. Maaf ya. Jangan diulangin ya. Harusnya kamu jangan ngulangin.
Lagi. Harusnya kamu yang minta maaf sama aku. Saya ngelakuin apa? Itu kan saya nggak mau begitu. Oh, lupa.
Ingatan dia. Ya kan bukan kemauan saya.
Juga. Mana aku nggak.
mana aku gak denger